Hujan deras yang mengguyur wilayah ibu kota mengakibatkan ruas Jalan Dharma Wangsa, Jakarta Selatan.
Tergenang air di beberapa tempat mencapai setinggi 50 cm pada Sabtu siang.
Walau genangan cukup tinggi, kendaraan roda 4 maupun roda 2 masih ada yang melintas dengan perlahan.
Sementara itu, petugas PPSU yang berada di lokasi menutup sementara Jalan Dharma Wangsa menuju Jalan Brawijaya.
Dan arus lalu lintas diarahkan untuk melintasi Jalan Dharma Wangsa.
Air menggenangi Jalan Fatmawati Raya, Gandaria Selatan, Cilandak, Jakarta Selatan, Sabtu sore.
Akibat tingginya genangan tersebut, arus lalu lintas dari arah Haji Nawi Raya maupun arah Cilandak.
Tidak bisa dilalui kendaraan.
Untuk sementara. Sejumlah kendaraan roda 2 maupun roda 4 yang memaksakan kendaraannya mengalami mati mesin.
Genangan di lokasi ini kerap terjadi saat intensitas curah hujan cukup tinggi.
Ditambah saluran gorong-gorong yang penuh dengan sampah.
Banjir juga melanda kawasan Jalan Kemang Utara 9, Pancoran, Jakarta Selatan, Sabtu siang.
Ketinggian air di beberapa tempat mencapai 60 cm.
Dan memaksa warga yang beraktivitas harus menerjang banjir.
Tingginya banjir di kawasan ini juga melumpuhkan arus lalu lintas dari dan menuju Jalan Hajah Tuti Alawiyah.
Banjir mulai merendam kawasan ini akibat hujan deras dan saluran yang tak berfungsi dengan baik.
Hingga membuat air dengan mudah meluap ke jalan raya. Badru Zamal,